Dan untuk mengetahui situasi terkini terkait pertemuan SBY dan Prabowo,
Langsung saja kita sapa Nur Aspasya atau Sisi yang berada di kediaman SBY di Mega Kuningan, Jakarta.
Sisi pertemuannya sudah dimulai atau belum? Siapa saja yang datang?
Ya, selamat malam Putri. Pertemuan yang diberlangsungkan di kediaman Ketua Umum Partai Demokrat,
Susilo Bambang Yudhoyono yang kemudian tadi sekitar pukul 19.15 waktu Indonesia Barat menerima kehadiran dari Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Jadi bisa dipastikan pertemuan tersebut berlangsung dari mulai 19.30 waktu Indonesia Barat sebagaimana telah direncanakan sebelumnya.
Tadi pada pukul 18.50 Indonesia Barat berdasarkan pantauan kami sejumlah petinggi Partai Gerindra.
Tentunya juga ada Rahmawati Soekarno Putri, sebut saja seperti Sekjen Ahmad Muzani.
Dan juga tadi sudah ada Dasko dan juga beberapa petinggi lainnya terlihat sampai di kediaman rumah SBY duluan.
Lalu disusul dari Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Berdasarkan juga pantauan kami, hari ini keduanya kompak, baik SBY maupun Prabowo hari ini menggunakan batik dengan motif yang berbeda.
Tapi yang pasti motif yang digunakan Prabowo ini merupakan motif gurdo.
Di mana ini sendiri merupakan artinya melambangkan suatu keagungan.
Dan biasanya motif ini sendiri hanya bisa atau digunakan oleh kalangan bangsawan saja dan bukan rakyat biasa.
Tentu simbol-simbol ini menarik sekali untuk diperhatikan.
Tambah lagi tampak sekali akrab ataupun ada sepakat.
Dress code yang digunakan baik itu dari Prabowo ataupun SBY.
Ada pun informasi yang kami dapatkan sendiri, pertemuan tersebut akan diberlangsungkan empat mata.
Antara Prabowo dan juga SBY, dan waktunya sendiri belum bisa dipastikan.
Karena memang dari petinggi partai mengatakan hal-hal substantif akan disampaikan dalam pertemuan empat mata tersebut.
Lalu mereka sendiri akan bertemu dan bergabung dengan sejumlah petinggi dari kedua parpol.
Dan kemudian mereka akan keluar dan membeberkan, menjelaskan kepada media ataupun publik.
Apa sebenarnya hal-hal yang dibahas pada malam hari ini?
Tapi kemudian kami mencoba bertanya kepada sejumlah petinggi parpol.
Baik itu dari Wakil Ketua Umum Partai Gerindra dan juga Demokrat Syarif Hasan dan juga Ferry Yuliantono.
Mereka berdua mengatakan bahwa malam ini sebenarnya masih terlalu cepat untuk mengatakan atau memutuskan.
Merumuskan nama-nama calon wakil presiden yang akan mendampingi Prabowo Subianto dalam Pilpres 2019 mendatang.
Dan mereka sendiri mengatakan bahwa arahnya ini lebih.
Keduanya mendekatkan diri agar kemudian bisa bersama dalam satu jalur dalam Pilpres mendatang.
Tentu ini menjadi suatu pertemuan yang sangat menarik.
Karena jika kita lihat ditarik ke belakang lagi pada 5 tahun yang lalu.
Pertemuan juga digelar baik itu oleh SBY dan juga Prabowo.
Tapi sayangnya pada pertemuan tersebut dihasilkan ada dua keputusan yang berbeda.
Saat itu SBY mengatakan tetap untuk tidak berpihak kepada incumbent ataupun oposisi.
Tapi Prabowo saat itu memilih untuk maju.
Dan berdampingan dengan pasangannya Hatta Rajasa.
Tentu hasil malam ini bisa menjadi salah satu bagian yang kemudian bisa diperhatikan.
Karena mereka sendiri mengatakan walaupun saat ini terlihat adanya ketidakdekatan dari PKS dan juga Gerindra.
Yang merupakan kawan loyal dari Gerindra.
Dari Gerindra sendiri mengatakan komunikasi masih terus berjalan secara intensif.
Dan mereka mengatakan keputusan siapa pendamping dari Prabowo kelak ke depan akan terus dibicarakan.
Termasuk dari rekan koalisi mereka dari PKS.
Adapun Demokrat sendiri setelah bertemu dengan Prabowo Subianto hari ini,
Mereka sendiri berencana akan bertemu dengan Partai Amanat Nasional besok di kediaman SBY.
Tepatnya di Mega Kuningan ini, dan akan juga membicarakan sejumlah hal khususnya terkait dengan Pilpres 2019 mendatang.
Sisi, sekalipun memang dikatakan PKS tetap masih terus dihubungi.
Tapi bagaimanapun PKS menawarkan hanya kursi cawapres dan tidak ada yang lain.
Bagaimana dengan Demokrat?
Kan Demokrat juga tidak hanya menawarkan kotak kosong saja yang kemudian bisa diisi oleh siapa pun.
Paling tidak ada nama cawapres yang disodorkan. Apakah masih AHY atau ada terbuka opsi lain?
Ya, Putri, opsi terkait dengan nama pendamping dari Prabowo sendiri yang kami dengar hingga saat ini.
Yang kami himpun pula namanya masih sangat banyak sekali.
Tapi lagi nama Agus Harimurti Yudhoyono yang hari ini juga menggunakan batik dengan motif yang hampir sama dengan ayahnya juga.
Saat ini juga masih masuk ke dalam bursa cawapres.
Tapi kendati demikian, nama lain seperti yang ditawarkan oleh PKS.
Seperti mantan Gubernur Jawa Barat Ahmad Heriawan juga masih masuk ke dalam bursa pendamping Prabowo.
Tapi lagi, baik Demokrat ataupun Gerindra, mereka sendiri masih mengatakan masih terlalu cepat.
Jika kemudian merumuskan, membulatkan nama pendamping dari Prabowo malam ini.
Tapi kemudian mereka memastikan akan ada pertemuan selanjutnya yang bisa mengikat begitu.
Atau kalau boleh dianalogikan seperti resepsi.
Pernikahan lah antara Gerindra dan juga Demokrat di kemudian hari.
Jika kemudian pertemuan malam ini adanya kesepakatan dari ketua petinggi kedua partai tersebut.
Baik, terima kasih.
Nur Aspasya dari Mega Kuningan.
Kami tunggu terus informasi terbaru dari Anda.